Berbagai persiapan terus dilakukan dalam menghadapi lonjakan kendaraan arus mudik Lebaran nanti.
Termasuk di gerbang tol Palimanan Cirebon yang kerap mengalami kemacetan saat volume kendaraan meningkat pada arus mudik Lebaran.
Saat ini gerbang tol Palimanan sudah menambah gardu dari 11 menjadi 26 gardu.
Termasuk gardu tambahan bergerak.
Bahkan beberapa gardu tambahan saat ini sudah bisa dioperasikan untuk transaksi sejak uji coba integrasi tol beberapa hari yang lalu.
Secara umum ke 26 gardu tol Palimanan ini siap menghadapi lonjakan arus mudik Lebaran nanti.
Rencananya sebanyak 20 gardu akan dibuka untuk arus mudik dari Jakarta menuju Jawa dan 5 gardu untuk sebaliknya.
Saat arus balik akan diberlakukan sebaliknya.
Sejumlah persiapan lain juga terus ditingkatkan.
Seperti halnya memasang pembatas jalan dan beton serta fiber di sekitar area masuk dan keluar tol Cipali.
Hal ini untuk mempermudah kendaraan yang akan masuk ke gerbang tol tambahan, terutama ke gerbang tol tambahan bergerak.
Artinya pengerjaan tinggal penambahan aja atau gimana?
Yang ini sudah pekerjaan utama sudah, tinggal perapihan.
Dan lalu secara bertahap kan alat-alat yang bekas dari Cikopo kita bawa ke sini, itu kan pekerjaan ini aja. Apa.
Dengan penambahan gardu dan segala persiapan yang terus dilakukan, diharapkan penumpukan dan kemacetan yang kerap terjadi di gerbang tol Palimanan bisa teratasi.